Dewan Perwakilan Rakyat akan mulai membahas rancangan undang-undang pengampunan pajak.
Atau tax amnesty dalam dua kali masa sidang, yakni mulai April hingga September tahun ini.
Beleid tax amnesty tidak hanya untuk menambah penerimaan negara.
Tapi juga memaksa pengusaha membawa balik dananya ke Indonesia.
Anggota Komisi 9 DPR Erlangga Hartarto berharap adanya kerjasama antar negara.
Dalam Automatic Exchange of Information yang efektif berlaku pada 2008.
Karena jumlah data yang didapat Menteri Keuangan kan luar biasa.
Itu lebih besar dari PDB kita, sehingga itu membutuhkan waktu dan membutuhkan trust, kepercayaan.
Jadi trust itu kan harus dibangun. Trust tidak bisa dibangun dalam waktu yang sangat singkat.
Plus kita diuntungkan dengan adanya automatic exchange of information yang diberlakukan di tahun September 2018.
Automatic Exchange of Information itu berlaku, dendanya kan 48%.